Keluarga murid SMP yang menjadi korban meninggal dalam kecelakaan bus pariwisata di Kabupaten Sumedang pecah pada Rabu malam.
Mereka sangat berduka mendengar bus yang ditumpangi anaknya mengalami nasib naas.
Suasana di Kampung Pasir Laja, Desa Paku Haji, Kecamatan Cisalak, ramai dipadati penduduk yang keluar rumah mereka.
Mereka syok atas kabar kecelakaan maut yang menewaskan puluhan warganya.
Mereka pun masih menunggu kepastian dan kepulangan para korban.
Sebelumnya bilang mau ke mana katanya, Pak? Tadi itu ke Pangandaran. Sebelumnya sebuah bus pariwisata Arifat Makencana yang mengangkut 59 murid SMPIT Al-Muawanah, Cisalak, Subang,
Terjun ke tebing dengan ketinggian kurang lebih 20 meter di Kabupaten Sumedang, Jawa Barat pada Rabu sore.
Hingga kini, 23 korban jiwa berhasil dievakuasi.
Angka ini pun diperkirakan akan terus bertambah mengingat proses evakuasi masih berjalan.
Petugas BPBD Sumedang mengungkapkan proses penyelamatan sempat terhambat.
Akibat kurangnya alat pendukung.
Lokasi jatuhnya bus yang terjal juga membuat petugas kesulitan mengevakuasi puluhan korban.
Sekarang kita lagi nunggu dari tim Basarnas untuk evakuasi korban meninggal yang masih ada di dalam bus.
Karena emang posisinya korban meninggal dalam keadaan terjepit.
Jadi kita memerlukan alat semacam gergaji atau gerinda lah.
Sejumlah korban kini telah dilarikan menuju Puskesmas Wado di Kabupaten Sumedang.
Dibantu 30 armada ambulans yang dikerahkan tim medis dari Kabupaten Subang.
Menurut Kepala Puskesmas Wado, sampai saat ini terdapat 23 orang meninggal dunia.
Dan puluhan lainnya mengalami luka berat dan ringan.
Mayoritas korban mengalami patah tulang di sejumlah bagian tubuhnya akibat terhimpit badan bus.
Untuk yang meninggal untuk sementara ya Pak ya ada 23 orang mungkin.
Sedangkan untuk yang luka.
Luka itu ada luka berat sekitar 16-17 orang.
dengan luka ringan ya sekitar tiga puluh tiga puluh empat orang
34 orang, yang lainnya luka-luka biasa gitu.
Menurut keterangan warga, bus pariwisata yang melaju dari arah Tasik menuju Subang ini.
Merupakan rombongan peziarah yang sedang dalam perjalanan pulang dari wilayah Pamijahan, Tasikmalaya.
Bus diduga hilang kendali dan jatuh terperosok ke dalam jurang.
Di Tanjakan Cae di Dusun Cilangkap, Desa Sukajadi,
Kecamatan Wado, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.